Untuk mengetahui informasi terkini, kita bergabung dengan rekan-rekan jurnalis Kompas TV.
Ada Rio Yohanes di Kabupaten Tanah Datar.
Dan ada juga Citra Indriani di Kabupaten Agam.
Untuk mengetahui progres pencarian korban dan juga relokasi.
Kita ke Rio Yohanes dahulu di Tanah Datar.
Rio, selamat siang. Hingga hari ini di Kabupaten Tanah Datar.
Masih berapa lagi korban yang dinyatakan hilang?
Dan juga wilayah mana saja yang jadi fokus pencarian?
Ian dan juga saudara, hingga saat ini memasuki hari ke-10 pencarian.
Ini tim SAR gabungan kembali melanjutkan proses pencarian.
Dan ini pencarian lebih difokuskan kepada 6 titik.
Yaitu di sektor Padang Gantiang, Parambahan, Limo Kaum, Panti Jauh, Tanjung Ame, dan Sijunjung.
Dan dalam pencarian ini tidak hanya dalam pencarian di penyisiran di pinggir-pinggir sungai.
Tapi juga menurunkan tim rafting.
Itu di Padang Gantiang dan di Nagari.
Ini tim rafting menyusuri sungai-sungai untuk menemukan korban dan masih belum ditemukan.
Hingga saat ini dari data BPBD Kabupaten Tanah Datar.
Ada 10 orang lagi yang masih dalam proses pencarian dan masih dinyatakan hilang.
Dan dalam pencarian ini memang tim SAR gabungan mengakui ada kesulitan.
Karena material lumpur serta bebatuan yang dibawa oleh banjir lahar hujan ini.
Cukup banyak dan batuannya cukup besar.
Sehingganya tadi malam dalam rapat evaluasi antar sama tim gabungan.
Juga mengusulkan agar nantinya juga ada tambahan.
Pengajuan tambahan alat berat untuk penggalian.
Dan juga penambahan anjing pelacak.
Karena di sini di Kabupaten Tanah Datar ini.
Kecakupan wilayahnya cukup luas yang terdampak.
Di sini ada 6 kecamatan yang terdampak.
Dan untuk itu sampai saat ini baru ada dua ekor anjing pelacak yang diturunkan.
Dan tim SAR gabungan meminta agar ada penambahan anjing pelacak.
Setidaknya anjing pelacak ini di setiap sektornya ada dua ekor.
Baik, berarti masih dilakukan pencarian hingga saat ini dengan beragam upaya.
Kemudian bagaimana dengan proses relokasi, Rio?
Apakah pendataan juga sudah dilakukan kepada warga yang akan direlokasi?
Ya, terkait wacana relokasi sejauh ini.
Pemerintah Kabupaten Tanah Datar sudah melakukan pendataan.
Dan mereka mendapatkan angka 300 rumah yang harus direlokasi.
Rumah ini merupakan rumah yang rusak berat.
Serta rumah yang berada di dekat pinggiran sungai yang jarak.
Kurang dari 300 meter dari pinggiran sungai.
Untuk relokasi sejauh ini pemerintah Kabupaten Tanah Datar.
Telah menyiapkan lahan 2,5 hektare.
Namun demikian untuk relokasi memang ini adalah alternatif kedua.
Karena di sini pemerintah daerah Kabupaten Tanah Datar.
Lebih menginginkan relokasi itu tidak terpusat.
Dengan melibatkan Ninik Mamak sebagai pengelola lahan tanah ulayat milik korban.
Nah, korban ini akan diminta untuk memilih tanah ulayat.
Dan baru akan dibangun rumah untuk ganti rugi rumah mereka.
Dan untuk itu sejauh ini pemerintah Kabupaten Tanah Datar.
Memang baru akan merencanakan pertemuan.
Dengan pihak Nini Mamak dan juga pihak Nagari.
Sebagai orang orang yang mempunyai kebijakan.
Dan juga bisa mengatur untuk penggunaan tanah ulayat.
Di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat ini.
Artinya nantinya akan ada diskusi antara pemerintah.
Dengan korban terkait dengan titik mana.
Yang akan menjadi bagian dari relokasi.
Untuk lebih aman begitu.
Karena titik yang saat ini dikhawatirkan.
Kita bergeser dari Rio Yohanes di Kabupaten Tanah Datar.
Citra, bagaimana kondisi pengungsi di Kabupaten Agam?
Dan juga apakah sudah tercukupi termasuk kebutuhan logistik?
Hingga saat ini sebanyak 144 pengungsi.
Masih bertahan di posko pengungsian.
Yang tersebar di tiga lokasi di Kabupaten Agam.
Namun sudah banyak juga warga yang kembali.
Untuk tinggal di rumah kerabat mereka.
Yang jauh lebih aman dari lokasi banjir lahar hujan.
Saat ini sudah mulai banyak berdatangan.
Bantuan pengungsi.
Akibat banjir lahar hujan ini.
Untuk posko pengungsian juga.
Selain posko pengungsian juga disediakan.
Posko kesehatan dan juga dapur umum.
Untuk memenuhi kebutuhan dan konsumsi makanan.
Selain itu untuk anak-anak sendiri.
Juga diberikan bimbingan dan mainan.
Guna menghilangkan rasa trauma.
Pasca terjadinya banjir lahar.
Relokasi warga terdampak bencana.
Apakah saat ini justru baru dilakukan?
Ya, untuk relokasi sendiri.
Saat ini pemerintah Provinsi Sumatera Barat.
Pemerintah juga sudah berkoordinasi.
Dengan pihak baik itu dari bupati walaupun.
Untuk segera merelokasi warga.
Dan selain itu pemerintah juga meminta.
Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana.
Geologi dan BMKG untuk memetakan.
Daerah yang berisiko terdampak.
Bencana banjir lahar dan banjir bandang.
Agar dapat dilakukan pendataan.
Serta segera dapat direalisasikan.
Untuk membantu warga yang terdampak.
Terkait dengan rencana relokasi.
Sebelumnya ada Rio Yohanes di Kabupaten.